Dan sudah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom Bapak Abdul Haq,
Kepala Pusat Pembinaan Bahasa dan juga Sastra Kemendikbud.
Selamat siang Pak Abdul, sehat Pak?
Selamat siang, alhamdulillah sehat.
Alhamdulillah. Oke, Pak Abdul, ini kita tahu sedang ramai soal kata anjay.
Yang bahkan ini sudah ada pernyataan resmi dari Komnas PA.
Dan bahkan ini ada juga kemudian dikaitkan dengan adanya potensi pidana.
Saya kira begini, pertama, sebuah kata itu dimensinya harus dari dua hal.
Kata sebagai bahasa itu sendiri, dan kedua, kata ketika digunakan.
Nah, kata sebagai sebuah kata itu sendiri kalau kita lihat.
Misalnya anjay, yang orang menganggap itu plesetan dari anjing.
Kita bisa melihat di KBBI, anjing itu artinya adalah hewan peliharaan manusia.
Yang biasanya digunakan untuk menjaga rumah, berburu, dan sebagainya.
Tidak ada yang salah dengan kata anjing atau anjay.
Kalau kita melihat kata itu sendiri sebagai kata yang netral.
Nah, persoalannya menjadi berbeda ketika anjay atau anjing tadi digunakan oleh pengguna.
Nah, pengguna ini kan mempergunakan kata itu dengan tujuan yang berbeda-beda.
Ada orang yang hanya di rumah saya ada anjing, itu masih netral.
Tapi ketika orang mengatakan kucing kamu atau anjay kamu.
itu masih netral
Mati. Nah, inilah persoalan. Jadi.
Katakanlah ada penutur dan juga pendengar.
Oke, jadi memang ini tergantung konteks penggunaan katanya seperti itu ya Pak.
Tapi Bapak kita tahan dulu, ini sudah bergabung bersama kita melalui sambungan telepon.
Bapak Aris Merdeka Sirait, Ketua Komisi Nasional Perlindungan Anak.
Selamat siang, Bang Aris.
Selamat siang, Bung. Selamat siang. Selamat siang.
Oke, Bang Aris, ini kita tahu menjadi salah satu trending topic.
Perbincangan di Twitter soal kata-kata anjay ini setelah dari Komnas Perlindungan Anak.
Ini memberikan pernyataan, khususnya juga mungkin yang menjadi perhatian banyak netizen.
Adalah soal adanya potensi pidana.
Nah, ini kan sebenarnya kata anjay ini bukan kata-kata baru begitu di masyarakat, Bang Aris.
Kemudian apa yang kemudian saat ini membuat kata anjay ini menjadi
Atau mendapat perhatian khusus dari Komnas PA?
Baik, saya kira perlu ingin saya sampaikan.
Sikap Komnas Perlindungan Anak.
Di mana organisasi ini didirikan tahun 98 untuk memberikan pembelaan dan perlindungan bagi anak-anak.
Khususnya pelanggaran-pelanggaran terhadap hak anak itu.
Jadi kalau kata anjay dipopulerkan sepadan dengan kata-kata yang sebelumnya.
Bernuansa menyebutkan salah satu binatang seperti anjing.
Maka tidak ada toleransi.
Yang merendahkan martabat manusia.
Dan menciptakan dan memunculkan ujaran kebencian di dalam berkomunikasi.
Dan itu anak anak orang yang berkomunikasi itu adalah dirugikan.
Tidak ada toleransi untuk tidak mengatakan itu adalah kekerasan verbal yang dapat dipidana.
Jadi itu bukan pendapat hukum dari Komnas Perlindungan Anak.
Tetapi itu adalah perintah undang-undang yang menyebutkan setiap orang.
Menggunakan apa namanya tingkah laku atau verbal atau katakanlah seperti istilah anjay.
Yang dapat merendahkan, merugikan orang atau merendahkan martabat orang.
Maka itu masuk dalam pemenuhan unsur kekerasan.
Maka tidak ada toleransi kalau ada orang yang mempopulerkan, yang menggunakan.
Baik itu dilakukan oleh anak anak yang memunculkan kekerasan, memunculkan ujaran kebencian.
Persekusi. Itu loh sikapnya.
Tetapi kalau anjay itu adalah kata baru yang tidak ada kaitannya dengan istilah anjing tadi.
Maka itu adalah hak ekspresi masyarakat untuk menyampaikan itu, untuk mempopulerkan itu.
Tetapi dia bermakna untuk memuji, menyatakan salut, kagum dalam satu keadaan atau idolanya atau produk.
Misalnya andai gitu.
Tapi kalau itu disebutkan kepada ibunya.
Ketika ibunya pulang dari pasar membawa oleh-oleh langsung disebut anjay.
Tapi disepadankan ganti kata anjing, menurut saya itu tidak layak dan harus dihentikan.
Jadi ini jangan dipolemikkan dalam kerangka apa namanya istilah anjai itu.
Kalau itu adalah mengandung unsur menanamkan nilai-nilai, menanamkan ujaran-ujaran kebencian sekali lagi.
Dan merendahkan martabat kemanusiaan dalam.
Kalangan milenial dalam berkomunikasi itu tidak ada toleransi.
Sekalipun Komnas Perlindungan Anak banyak orang yang tidak setuju dan seterusnya, begitu loh.
Oke, ya baik. Dan Bang Aris ini juga sudah bergabung bersama kita ada Bapak Abdul Haq.
Ini dari Kepala Pusat Pembinaan Bahasa dan juga Sastra Kemendikbud.
Saya ingin ke Pak Abdul kembali. Pak Abdul, ini kan kemudian yang mungkin menjadi perhatian dari masyarakat, dari netizen.
Tentang adanya pelarangan atau imbauan.
Dari Komnas PA ini soal penggunaan kata anjay ini adalah penyebutan atau adanya potensi pidana.
Nah, ini yang mungkin yang banyak dikeluhkan masyarakat.
Tapi kalau menurut Pak Abdul sendiri, setuju tidak Pak kalau adanya potensi pidana soal penggunaan kata anjay ini?
Pertama, persoalan bahwa itu pidana atau tidak, itu urusan kami ya.
Tapi yang perlu saya jelaskan bahwa memang di dalam teori pragmatika itu.
Jika ada tiga penutur dan pendengar.
Lalu salah satu merasa disediai, dalam bahasa pragmatik itu teori itu namanya teori wajah.
Ketika seseorang dipermalukan, harga dirinya direndahkan dengan ucapan itu.
Atau memerah muka tersinggung, ini sudah termasuk santunan berbahasa.
Bahwa nanti penggunaan kata-kata pidana atau bukan.
Itu bukan urusan kami ya, itu urusan kepolisian penegak hukum.
Oke, ya mungkin saya ingin ke Bang Aris kembali.
Bang Aris, ini kan kemudian juga sikap dari Komnas PA ini kemudian mendapatkan banyak kritikan dari masyarakat.
Dan salah satunya juga ini dari Komisi 3 DPR yang menilai jika pernyataan ini berlebihan.
Kemudian juga dikatakan juga dari Komisi 3 DPR bahwa Komnas PA ini tidak berwenang melarang.
Melainkan hanya mengimbau. Seperti apa Bang Aris komentar Anda?
Gagal paham itu Komisi 3 itu.
Yang membuat undang-undang itu kan DPR ya.
Yang membuat ketentuan kekerasan verbal itu yang unsurnya terpenuhi misalnya merendahkan martabat.
Merugikan orang lain dan menyengsarakan orang yang berkomunikasi menggunakan istilah.
Dan harus ditegakkan kan kalau kita mengatakan bahwa itu tidak berhak atau tidak.
Ya DPR aja yang menjalankan itu.
Karena kita ini justru membantu DPR sebagai pencipta undang-undang untuk diimplementasinya.
Investasikan. Jadi Komnas Perlindungan Anak membantu pemerintah sebagai eksekutor terhadap undang-undang.
Agak aneh gitu loh. Karena di dalam undang-undang setiap orang.
Setiap orang termasuk anak-anak kan. Kalau itu unsurnya terpenuhi melakukan kekerasan.
Merendahkan martabat menggunakan istilah apa pun lah.
Apakah anjay atau istilah-istilah yang sebelumnya yang dapat merugikan orang lain.
Harus di dalam ketentuan itu dapat dipidana 5 tahun dong, Mas.
Gitu loh. Nah ini agak aneh gitu, agak aneh. Saya ini gagal paham ini DPR ini.
Kalau begitu artinya apa? Membiarkan terjadinya kekerasan, peningkatan kekerasan.
Walaupun ini menggunakan kata anjay. Itu yang saya katakan, saya tegaskan tadi.
Kalau kata anjal, istilah anjal yang berkembang di tengah-tengah kehidupan masyarakat.
Suka atau tidak suka ya, bahwa kalau itu memenuhi unsur itu dapat dipidana.
DPR-nya harus dukung itu gitu loh.
Oke, jadi dari Komnas PA ini tidak masa berlebihan ya Bang Aris ya. Oke Bang Aris, saya akan
Karena melaksanakan, mengimplementasikan undang-undang itu.
Setiap orang yang melakukan tindak kejahatan, merendahkan martabat pidana.
Itu harus diingat oleh DPR. Jadi DPR.
Gagal paham terhadap undang-undang yang dia buatnya sendiri.
Gitu loh. Jadi Komnas Perlindungan Anak tidak punya kepentingan apa-apa.
Tapi bagaimana supaya negeri ini kasus-kasus kekerasan itu menurun gitu ya.
Karena apa? Apalagi sekarang ini data menunjukkan di dalam menghadapi pandemi COVID-19 itu.
Angka kekerasan meningkat. Nah, kalau DPR sikapnya seperti itu dan disuarakan ke publik, gagal paham itu. Oke, baik.
Bang Alis, saya ingin ke Pak Abdul kembali.
Pak Abdul, ini sebenarnya masalah polemik penggunaan kata-kata yang beredar di masyarakat.
Sebenarnya seperti apa sih Pak dinamikanya dan apakah sebelumnya juga sempat ada
Kemudian dipermasalahkan kata-kata yang dipakai masyarakat sehari-hari?
Baik, kira begini ya. Kata kuncinya adalah ketika ada pelanggaran muka atau fisik.
Jadi kalau ada pihak merasa dirugikan, mungkin dicemarkan.
Karena bentuknya makian atau sejenisnya.
Nah, itu mungkin bisa masuk ranah pidana.
Dan kan harus dipenuhi juga unsur niatnya.
Tapi yang saya amati begini, kata-kata seperti juga masuk kategori kata slang.
Kata slang itu biasanya bersifat temporer dan digunakan pada kelompok tertentu.
Nah, pada kelompok tertentu itu, kata-kata tadi.
Saya yakin tidak menyinggung orang lain.
Seperti halnya kita bandingkan Surabaya dan sekitar.
Orang mengatakan jancuk gitu.
Ketemu teman lama.
Ya kan mereka tidak.
Nah kalau kan tidak ada.
Karena merasa bahwa itu wujud dari keakraban, keintiman di antara kedua belah pihak.
Begitulah. Jadi kalau dari bahasa seperti itu.
Selama tidak pelanggaran muka tadi, merendahkan atau mengintimidasi.
Lalu yang bersangkutan menganggap itu sebagai bentuk.

Ya tidak ada masalah. Dan itu akan dibiarkan sudah hilang karena ciri dari kata-kata slang itu muncul sebentar seperti itu.
Oke, kemudian Pak Abdul, ini kan
Kalau misalnya kita lihat sekarang kata anjay ini sudah terlanjur menjadi polemik.
Kemudian juga ini banyak masyarakat netizen.
Yang juga akhirnya jadi menyikapi banyak kata-kata istilah lain.
Atau kata-kata slang yang beredar di masyarakat.
Ini kita sepatutnya seperti apa sih Pak?
Untuk menyikapi bahasa bahasa slang yang saat ini ada di tengah masyarakat?
Itu saya ulangi ya, bahwa ciri bahasa slang itu digunakan oleh kelompok itu.
Misalnya prokem, yang artinya preman.
Di daerah Malang bahasa namanya walian.
Nah, biasanya digunakan.
Tertentu untuk menyembunyikan informasi.
Atau untuk menghadapi sesuatu.
Kalau misalnya di dunia konsultasi seks itu.
Biasa kita gunakan kata Mr. P, Mrs.
Itu bahasa slang juga.
Untuk menghaluskan itu.
Nah, ada kata-kata yang.
Sekarang misalnya ungkapan ini.
Apa seperti.
Alunan badai.
Kan sekarang sudah tidak di.
Tetapi ada beberapa yang justru.
Malah masuk ke PDI.
Karena konsep dan bentuknya memang diperlukan dalam bahasa Indonesia.
Bahasa Indonesia sendiri tidak punya.
Itu kan tidak ada konsep tidak.
Nah, nongkrong itu masuk dalam KBBI.
Termasuk yang terakhir ini.
Kata kepo.
Sekarang sudah masuk ke dalam BI.
Jadi tidak selamanya.
Kata slang atau itu.
Karena itu memang.
Sepanjang koridornya dibatasi.
Sepanjang digunakan kelompok itu.
Tidak menyerang kelompok.
Atau kalau sebaliknya.
jadi tolong dipahami bahwa

frame yang tadi
atau rangka kritis yang tadi
Jadi tolong.
Pahami bahwa yang itu.
Jika digunakan.
Pada frame yang tadi, pada rangka kisi-kisi yang tadi, bagi kami tidak ada. Karena dilarang.
Kata-kata itu akan lagi ganti generasi, kata-kata yang baru. Itu sudah hukum alam di dalam bahasa.
Saya ingin ke Bang Aris kembali.
Bang Aris, kemudian ini kan sudah menjadi polemik.
Kemudian muncul banyak kritikan juga.
Dari masyarakat dan juga netizen.
Kemudian dari Anda sendiri.
Selaku Ketua Komisi Nasional Perlindungan Anak.
Ini bagaimana menyikapi
Keadaan yang sudah terjadi saat ini?
Jadi ini harus saya luruskan.
Semangatnya Komnas Perlindungan Anak.
Tidak memidanakan anak-anak.
Jangan gunakan bahasa, istilah.
Apa pun itu yang merendahkan martabat.
Dan memunculkan atau menimbulkan.
Meningkatnya kasus-kasus kekerasan.
Penanaman nilai nilai tidak baik.
Itu semangatnya Komnas Perlindungan Anak.
Gunakan bahasa yang lain.
Walaupun sejak awal.
Sebelum viralnya anjay ini.
Ada bahasa-bahasa yang lebih.
Lebih kasar lagi gitu ya kan.
Nah, itu tentu kalau.
Selain kata anjay itu.
Kata-kata sebelumnya yang justru.
Merendahkan martabat dengan menggunakan istilah yang lain.
Itu juga ada dilarang oleh undang-undang.
Bukan Aris Merdeka Sirait.
Bukan orang Komnas.
Tetapi perintah undang-undang gitu loh.
Itu yang penting.
Tidak semangatnya memenjarakan anak-anak.
Saya harus luruskan.
Justru hadirnya Komnas Perlindungan Anak.
Dalam perilaku apa pun.
Anak-anak harus dilindungi.
Jadi jangan diputar-putar seolah-olah.
Komnas Perlindungan Anak semangat.
Mau memenjarakan anak-anak.
Kehadiran Komnas Perlindungan Anak justru membela.
Jika ada anak yang salah,
Diperbaiki supaya menjadi lurus jalannya.
Jadi jangan dibalik-balik loh gitu.
Tetapi walaupun demikian.
Ya itu adalah memang risiko Komnas Perlindungan Anak.
Risiko seorang Aris Merdeka Sirait.
Harus membantah tuduhan-tuduhan cari popularitas.
Yang menjadi trending topic.
Kasus Anjai ini.
Seperti besok saya harus berhadapan.
Atau memberikan pembelaan terhadap.
Pembantaian satu rumah itu.
Dalam keluarga itu kan.
Salah satu juga kegiatan.
Jadi trending topic tidak.
Karena itu hal-hal yang biasa saja.
Oleh karena itu.
Saya akan terima.
Komnas terima.
Hampir puluhan ribu orang.
Yang tidak setuju dengan kita.
Karena salah tafsir.
Salah membaca konten dari rilis kita.
Judulnya aja yang dibaca.
Tapi dalamnya penjelasannya tidak dibaca.
Sekali lagi semangat Komnas Perlindungan adalah.
Tingkat kejahatan terhadap anak.
Dan janganlah menggunakan atau menambah lagi.
Menggunakan bahasa yang tidak lazim gitu.
Yang mengarah pada penanaman kebencian.
Saya kira semangatnya tidak memenjarakan anak-anak.
jadi memang poinnya adalah
terima kasih bang arief
Kemudian terakhir ke Pak Abdul.
Pak Abdul, ini apa pesan Anda, Pak Abdul?
Untuk menyikapi polemik seputar bahasa.
Atau penggunaan kata anjay ini di masyarakat?
Ya, saya kira yang pertama.
Ulang bahwa kelompok.
Yang namanya juga kelompok ya.
Tidak keluar dari kelompok itu.
Ya tidak apa-apa.
Tapi saya setuju.
Kalau misalnya kata antre itu lalu misalnya.
Apalagi dalam resmi.
Tentu menurut saya.
Karena situasi itu kan tidak resmi.
Mungkin pada situasi penggunaan anjay itu.
Karena biasanya di situ akan.
Orang yang intimate, yang akrab.
Di dalam situasi ini.
Yang di situ hadir.
Orang yang mungkin bukan orang yang dekat.
Nah, tentu penggunaan ojek.
Ya, saya setuju dengan.
Komisi Perlindungan Anak.
Sebaiknya tidak digunakan dalam forum-forum.
Yang buka seperti itu.
Oke, ya baik Pak Abdul Haq.
Kepala Pusat Pembinaan Bahasa dan Sastra Kemendikbud.
Terima kasih atas waktunya.
Kemudian juga Bang Aris Merdeka Sirait.
Ketua Komisi Nasional Perlindungan Anak.
Terima kasih atas waktunya untuk CNN Indonesia dan sehat selalu.